Bagi supporter fanatik Timnas Indonesia, jarak dan lokasi bukan masalah.
Meski bermain di kandang lawan di Bangkok, Thailand, mereka rela mengorbankan waktu dan biaya.
Demi dapat mendukung langsung timnas di Stadion Rajamangala Bangkok malam nanti.
Supporter ini sejak Sabtu pagi sudah menunggu di hotel tempat timnas menginap.
Demi untuk dapat melihat dari dekat anak-anak asuhan Alfred Riedl.
Kesempatan ini juga digunakan untuk meminta tanda tangan dari pemain Indonesia yang menjadi idola mereka.
Udah 4 kali masuk final, 4 kali runner up, saatnya jadi juara lah gitu.
Harus jadi juara yang kelima kali final ini.
Skornya berapa mungkin nanti?
Ini AFF yang kedua setelah Hanoi.
Final mau berangkat, cuma ada yang nggak bisa ditinggalin.
Jadi Hanoi kita berangkat nangis di penyisihan, habis nyusruk, terus kemarin Filipina juga berangkat.
Hampir nangis kalau nggak ada gol Lilipaly, cuma semifinal nggak bisa berangkat.
Ini final berangkat.
Kenapa sih kok bela-belain sampai ini dari Jakarta ke Bangkok, korban materi segala macam?
Timnas harga mati.
Lu boleh suka klub mana pun, klub luar, tapi timnas harga mati bagi gue.
Ya, saya tiba kemarin malam jam 9 malam karena ini pertandingan final, udah lama banget Indonesia masuk final.
Dan ini kesempatan terbesar buat meraih juara.
Ya, salah satunya ngefans dan dia dominan banget di formasi timnas sekarang.
Saya ngincar tanda tangannya tadi.
Target nggak muluk-muluk, yang penting juara.
Jadi target meraih hasil imbang 1-1 atau 2-2 udah cukup.